Akan pada saat nanti kita beri atau diputuskan.
Kalau yang di atas kader semua.
Akan pada saat nanti kita beri atau diputuskan akan menjadi kader.
Calon legislatif maju kita ikut undang-undang.
Jadi MD3 tidak berubah, belum ada perebutan apa-apa.
Kita mengikuti MD3 dan bagi Partai Golkar yang penting menuju pilkada nanti tentu bagaimana kita bekerja untuk masyarakat.
Pak, selain tadi ada nama Ridwan Kamil yang dapat.
Tentu nanti kita lihat survei terakhirnya seperti apa dan juga koalisi partainya seperti apa.
Ada tugas di luar negeri.
Oleh Golkar dan ditugaskan oleh
Keluarga Pak Ridwan Kamil. Sudah mendapatkan.
Dapat penugasan. Saya Radi.
Putro. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay
TV dan media streaming lainnya. Kompas TV.